Nama Cornelius Aritonang menjadi perbincangan hangat di kalangan penggemar olahraga bela diri ekstrim Mixed Martial Arts MMA.
Pria kelahiran Sidikalang, Sumatera Utara ini memenangkan pertandingan pertamanya di ajang Cage Warriors 154 di Roma, Italia pada 6 Mei lalu.
Terjun di kelas bulu atau featherweight bout, Lius panggilan akrabnya menang atas Gianluca Ancora asal Italia.
Lius merupakan petarung MMA Fight Academy binaan pelatih Mark Fiore di San Diego, California, Amerika.
diulang dari awal diulang dari awal biasa terus start dari basic abis itu mulai improve improve ke teknik lain teknik lain teknik lain

Cage Warriors 154 merupakan debut internasional Lius setelah menjalani tempaan di MMA Fight Academy di San Diego.
MMA Fight Academy merupakan program pencarian bakat MMA hasil kerjasama antara Mola dan Kids Warriors.
Ia sempat menjalani seleksi di Bali sebelum berlatih serius sampai saat.
Ini di Amerika Serikat.
Pria 21 tahun yang awalnya hobi berkelahi ini kini menjadi petarung internasional di ajang bergengsi.
Saya Cornelius Aritonang, asal dari Sidikalang.
Cuman nggak di Kota Sidikalangnya, lama tinggalnya di Medan waktu itu.
Selama tinggal di Medan, ya begitulah anak muda zaman dulu suka berantem bla bla bla ABCD.
Coba merantau ke Jakarta, coba cari peruntungannya di Jakarta.
Kebetulan di Jakarta ada om di Jakarta saat itu.
Dia tawarin buat kerja sebagai OB awal-awal.
Sebagai OB buat di gym Muay Thai.
Startnya dari situ dulu.
Datang ke ibu kota negara dengan tangan kosong, lalu menjadi office boy di Sasana Muay Thai di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Nasib membawanya menjadi petarung Muay Thai.
Menyadari Lius menyimpan potensi, pamannya mengantarnya mengikuti seleksi MMA Fight Academy di Bali.
Dia pasti lihat basic aku kan.
Basicnya aku nggak lulus SMU pada saat itu.
Aku cuma tamatan SMP.
Terus aku cuman ribut-ribut doang kerjanya.
Ya, makanya coba jadi OB dulu waktu itu.
Dan pada saat itu memang di gym itu lagi boom itu kan OB.
Dari hobi berkelahi di jalanan, nasibnya berubah ketika menjadi petarung profesional.
Lius kini harus menjaga sikap dan mengendalikan emosi demi menjaga karirnya.
Cuman ya lebih ke arah ini aja sih.
Kalau daripada di jalanan ributnya kan ada hukum gitu.
Ada hukum yang bakalan menjerat mereka loh.
Ya, lebih baik mereka pindah ke combat sport lah.
Di Combat Sport mereka latihan, mereka bisa pukul-pukulan.
Ya kalau memang mereka punya nyali besar, punya jiwa berantem yang hebat.
Ya kenapa nggak coba ngerubah skor aja.
Lius, pemuda kelahiran 11 November 2001.
Masih panjang jalan karirnya.
Kids Warriors 154 di Italia hanyalah awal dari perjuangannya di olahraga bela diri ini.
Masih banyak ring pertarungan yang harus dia tuntaskan.
Untuk terus menapaki olahraga pilihannya.
Suryo Utomo, Wahyu Ramadan, Jakarta.